Sederet kabar baik penanganan pandemi dalam beberapa pekan terakhir seolah menjadi harapan di tengah pergulatan melawan COVID-19.
Pada 8 Oktober 2021, setidaknya 15 provinsi mencatatkan 0 kasus kematian COVID-19.
Indeks reproduksi kasus secara nasional pun turun di angka 0,96 dan kasus aktif juga berkurang hingga 2 ribuan per hari.
Progres ini tentu patut diapresiasi.
Namun, epidemiolog mengingatkan ancaman gelombang ketiga yang masih di depan mata.
Pemerintah pun diharapkan fokus untuk terus menekan potensi penyebaran ketimbang sibuk mengejar status pandemi menjadi endemi.
Menjadi endemi itu bukan berarti nggak berbahaya. Itu.
Itu pesan pentingnya.
Saya selalu ingatkan, kok mengarah ke endemi, kita jadikan endemi ya.
Karena jadikan endemi berarti kita akan mengalami risiko banyak kematian.
Jadi pada saat endemi itu bukan berarti nggak ada kasus, bukan berarti tidak berbahaya.
Sebenarnya endemi itu harus dihindari.
Bukan harus dicari atau apalagi dijadikan status.
Ini satu hal yang meluruskan tentang endemi. Penguatan atau.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes Siti Nadia Tarmizi menegaskan, pekerjaan rumah pemerintah masih sangat panjang.
Tidak mau kembali kecolongan, pemerintah terus mengejar capaian vaksinasi dan memaksimalkan tracing, testing, dan treatment.
Perluasan daripada testing dan tracing harus dilakukan.
Jadi target testing itu tidak pernah turun.
Ribu per hari jumlah orang yang dites per minggu.
Itu juga harus tetap kita dorong untuk segera dilakukan.
Walaupun kasus positifnya sudah semakin sedikit ya.
Artinya testing tetap harus kita lakukan, kontak erat harus kita optimalkan dengan perbandingan 1 berbanding 15.
Supaya tadi cepat menangkap orang-orang yang dengan kasus positif.
Kalau orang-orang dengan kasus positif ini segera kita deteksi, kita kan akan segera memudah memisahkan mereka dari populasi yang sehat.
Pergulatan melawan pandemi belum juga usai.
Di tengah optimisme dan perbaikan penanganan COVID-19, sudah seharusnya kita tidak boleh lengah.
Disiplin prokes, vaksinasi serta 3T, testing, tracing, dan treatment tentu menjadi tumpuan melewati pandemi.
Miladia Rahma, Andika.
Suramanto, Jakarta.